Mau mampir atau mau langsung?
Capek gue hari ini.
Ya.
Sayang, sayang makasih banyak ya.
Kamu udah cabut laporannya.
Kamu adalah istri aku.
Akan selalu ada ruang maaf untuk kamu.
aku terima kasih
Ini berat buat aku.
Ini juga berat buat kita.
Kita bisa memperbaiki pernikahan ini.
Ya sayang, makasih banyak ya.
Kita mulai semuanya dari awal ya.
Ya ampun, Nino.
Aku udah gak sabar nunggu besok.
Kangen banget aku sama kamu.
Aku janji aku akan jadi istri yang lebih baik lagi buat kamu.

Kamu kenapa nggak?
Oh, aku tahu.
Kamu tuh jealous ya?
Kamu tuh jealous ngeliat aku.
Sama Rafael, ya.
Ya iyalah gue cemburu.
Tapi.
gue mau datar rowma lovingnya
Belum ada status.
Malah gue kayak begitu lagi cemburuan.
Gue tuh tipe orang yang gak cemburuan.
Gak penting banget, sumpah serius.
Ya, bagus kalau gitu.
Yaudah aku pamit pulang ya.
Makasih buat hari ini.
Iya, gua gak cemburu.
Tapi yang bener gue cemburu banget.
Lu tuh kenapa sih jadi orang gak peka banget?
Lu sadar dong.
Tadi itu momen ketika kita harus berdua loh.
Gue pengen ngomong dari hati ke hati.
Terus lo ngapain pakai acara ngajak itu orang gabung?
Salah gak penting banget sih Rafael.
Kamu udah pertemukan mama sama Rena.
Dia penguat mama.

tapi kayaknya sih mereka agak agak
aku menguat si caca
Reina adalah anak Roy.
Putri keluarga.
Fahri.
Mama tuh cuma minta kamu berhenti bekerja.
Malah didiemin kayak gini.
Aku udah mikirin semuanya, Ma.